Undang-Undang Perlindungan Anak disahkan dengan sejumlah catatan karena dianggap dua fraksi sebagai peraturan yang tidak didasari oleh kajian yang menyeluruh terkait efektivitasnya.
Lantas bagaimana sikap publik terkait undang-undang itu, terutama pasal hukum kebiri kimiawi?
Simak liputan berikut ini.
4 bulan setelah ditandatangani oleh Presiden Joko Widodo, akhirnya Dewan Perwakilan Rakyat mengesahkan Peraturan Pemerintah Nomor 1 Tahun 2016 tentang Perlindungan Anak.
Meski telah diloloskan sebagai undang-undang, peraturan ini bukan berarti tidak mengundang kontroversi.
Bagi sebagian, peraturan ini berisi pemberatan pidana yang dibutuhkan untuk mengurangi prevalensi tindak kejahatan seksual terhadap anak-anak.
Namun bagi sebagian lainnya ini adalah solusi punitif yang berpotensi menimbulkan masalah di kemudian harinya.
Maka bagaimanakah warga Jakarta menanggapi peraturan pemerintah yang berisi pemberatan pidana untuk pelaku tindak kejahatan seksual terhadap anak-anak?
Kalau menurut Teteh setuju? Saya tidak.
pemerintah jakarta menanggapi peraturan pemerintah yang berisi pemberatan pidana untuk pelaku tindak kejahatan seksual terhadap anak anak
kalau menurut anda setuju
Tidak.
karena kebiri itu setuju banget
Karena nanti pun juga akan, kalau tidak ada peraturan begitu juga akan disepelekan.
Maupun udah di bawah umur ataupun di atas umur, kita juga nggak tahu gitu kan.
Sebelum kita melaksanakan itu harusnya kita mengetahui.
Latar belakang orang tersebut yang melakukan pemerkosaan atau apa.
Karena mungkin dia punya kelainan dalam diri.
Kan kebanyakan kayak masalah kasus kemarin itu kan pelakunya banyak yang remaja.
Ya mungkin dikasih keringanan dulu atau dikasih hukuman yang setimpal lah gitu.
Tapi kalau misalkan dia udah di atas dewasa, ya lebih baik itu saya setuju banget kalau untuk hukum kebiri.
Karena lebih ke pemborosan ya menurut saya.
Karena suntik kebiri itu butuh.
Dana juga kan.
Dan ya butuh waktu untuk beberapa kali suntik ya.
Rupanya karena berbagai alasan peraturan ini masih menimbulkan pro kontra di antara masyarakat.
Perlu dicatat, pengesahan undang-undang ini dilakukan dengan sejumlah catatan.
Karena sejumlah fraksi masih menginginkan agar peraturan ini segera ditinjau kembali untuk direvisi kemudian hari.
Rama Aryadi, Jakarta.